Seorang supporter Persib atau biasa disebut Bobotoh menjadi korban tewas dalam pengeroyokan yang dilakukan sesama Bobotoh lainnya.
Insiden yang diduga dilatar belakangi salah sasaran ini terjadi pada laga Persib melawan Persija di Stadion Gelora Bandung Lautan Api pada Sabtu lalu.
Dan koresponden Roby Sofwan Amin ada di lokasi rumah duka di kawasan Cicadas, Bandung, Jawa Barat saat ini.
Roby, bisa Anda jelaskan bagaimana sebenarnya kronologis insiden ini sampai menewaskan salah satu supporter dari Bobotoh ini?
Selamat siang Reinhard. Pertama sebelum saya jelaskan itu, saya mengajak Anda dan pemirsa melihat kondisi di kawasan rumah duka.
Yaitu tepatnya di Kelurahan Cicadas RW 3 RT 4.
Nah, seperti yang Anda lihat.
Saat ini kondisi di sekitar rumah duka Riko Andrian ini cukup ramai sekali.
Baik oleh warga sekitar maupun para bobotoh yang melayat.
Di mana kita ketahui bahwa Riko meninggal dunia pada pukul 10.15 tadi pagi di Rumah Sakit Santo Yusuf.
Setelah dirawat kurang lebih selama 5 hari di rumah sakit.
Saat ini prosesi rencana pemakaman yang akan dilakukan di tempat pemakaman umum Cikutra.
Tak jauh dari kawasan Cicadas ini akan segera dilakukan.
Sejumlah bobotoh juga bersiap untuk mengiringi jenazah yang saat ini mungkin sedang dalam persiapan untuk keluar dari rumah duka.
Untuk menuju ke kawasan Jalan Cicadas ini, menuju ke pemakaman tempat umum tempat.
Pemakaman Umum Cikutra. Nah,
Kalau kita mereview terkait dengan
Adanya insiden pengeroyokan pada laga Persija dengan Persib pada Sabtu pekan lalu di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Maka ini tentunya masih ranah penyidikan oleh pihak kepolisian.
Tadi Kapolrestabes Bandung, Kombes Hendro Pandowo menyatakan sedang melakukan pemeriksaan pendalaman terkait dengan peristiwa ini.
Tetapi beberapa informasi yang dapat saya
Gali dari beberapa sumber menyatakan bahwa terjadi salah paham di mana supporter Bobotoh yang merupakan supporter Persib.
Menganggap ada supporter dari Persija yang ada di tempat tersebut.
Dan kebetulan pada saat bersamaan korban dalam hal ini almarhum yang saat ini akan dimakamkan.
Riko Andrean ini tidak menggunakan atribut.
Nah, bersamaan dengan itu, menurut informasi dari sumber yang saya dapatkan,
Nah, di situlah terjadi salah paham dan terjadi pengeroyokan.
Nah, atas peristiwa itu tidak hanya Riko tentunya.
Tetapi yang dikatakan sebagai supporter Persija itu juga mengalami luka dan saat ini masih dirawat di rumah sakit.
Tetapi mengenai motif tentunya ini ranah polisi untuk kemudian memastikan apa dan bagaimana terkait dengan pemeriksaan saksi dan seterusnya.
Dan ini masih dalam proses.
Dan terkait dengan ini tentunya prihatin ya.
Kota Bandung Ridwan Kamil juga prihatin.
Selain itu Kapolrestabes juga prihatin.
Ini ditunjukkan dengan adanya karangan bunga yang dikirimkan ke rumah duka.
Dan tidak hanya itu, sejumlah tokoh yang cukup populer di Bandung juga mengirimkan hal yang serupa.
Ini sebuah peristiwa yang tentunya tidak hanya masyarakat Bandung, tetapi Bobotoh juga sendiri.
Saya tadi bersama dengan tim CNN mencoba mengkonfirmasi, mereka masih belum bisa untuk memberikan penjelasan terkait dengan peristiwa ini.
Apakah kemudian pihak kepolisian saat ini sudah mendapatkan identitas pelaku pengeroyokan yang memang dilakukan di sana?
Karena ini kan bisa jadi masuk ke dalam ranah kriminal sebenarnya.
Ya, itu yang kemudian sedang akan dilakukan oleh polisi sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Kapolrestabes Bandung pada saat beberapa saat yang lalu datang ke rumah duka.
Nah, tentunya kita semua menunggu bagaimana kemudian.
Tindakan seperti ini diungkap begitu agar di kemudian hari kita berharap bahwa dunia sepak bola kita itu justru tidak diwarnai dengan hal-hal seperti ini.
Ini tentunya tugas berat polisi untuk bagaimana mengklirkan ini, mengungkap ini agar ya seperti yang tadi saya sampaikan, di kemudian hari ini kemudian tidak terulang.
Dan tentunya ini kembali ke.
Kawasan rumah duka, Renhat, Anda bisa melihat di layar televisi juga pemirsa, saat ini mobil ambulan yang membawa jenazah Riko sedang mulai keluar dari kawasan rumah duka.
Dan tampaknya kondisi arus lalu lintas di tempat ini cukup macet ya, karena adanya persiapan pemakaman dari almarhum Riko ini.
Warga sekitar, tidak hanya itu juga para bobotoh yang datang untuk melayat, untuk mengantarkan jenazah Riko.
Nah, ini saat ini jenazah sedang keluar dengan menggunakan mobil milik pemerintah Kota Bandung.
Diiringi oleh keluarga tentunya dan kerabatnya.
Dan diiringi juga oleh.
Tetangga dan kemudian seluruh bobotoh yang ada di tempat ini untuk mengiringi menuju ke tempat pemakaman umum Cikutra.
Ya, terkait dengan adanya pemakaman ini, tidak terlihat adanya pengamanan dari pihak kepolisian yang
Cukup, artinya ini natural begitu saja, ada beberapa jumlah anggota polisi.
Dan jalan di kawasan Cicadas itu juga tidak ditutup.
Sekalipun agak sedikit tertenda, tetapi bersamaan dengan jenazah Riko berlalu, ini arus lalu lintas sudah kembali normal.
Baik, terima kasih Roby Sofwan Amin, koresponden CNN Indonesia langsung dari Bandung, Jawa Barat.